Festival Citarum keempat yang digelar di Kampung Babakan Cianjur, Kabupaten Bandung Barat, Sabtu siang.
Pada festival tahunan ini, masyarakat bisa menurunkan sampah menjadi voucher untuk belanja apa saja, termasuk untuk pemeriksaan kesehatan.
Selain itu, Festival Citarum menitikberatkan pada edukasi lingkungan agar masyarakat paham bahaya sampah plastik.
Kini, jangan lagi membuang sampah dan memandang sebelah mata keberadaan sampah, karena bisa jadi sampah-sampah tersebut bisa bernilai ekonomis bagi masyarakat.
Seperti halnya kegiatan Festival Citarum 2018 yang digelar di Desa Babakan Cianjur, Kecamatan Cihampelas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat, Sabtu siang.
Ribuan warga berduyun-duyun membawa bungkusan berbagai jenis sampah untuk kemudian dijual di bazar sampah.
Sampah-sampah yang dijual dibayar dengan voucher belanja.
Dengan nominal bervariasi tergantung berat sampah yang dijual.
Emberan per kilo 2.000. Emberan per kilo 2.000. Kalau dus 1.500 per.
Tapi kebanyakan tadi anak-anak kalau hasil ngumpulin misalkan dia seplastik itu, hitungannya berapa? Plastik Per kilo.
Penukaran sampah dengan voucher.
Ternyata banyak juga dilakukan anak-anak yang dengan semangat membawa sampah untuk kemudian ditukar dengan voucher.
Voucher itu didapat dari
Tadi bawa sampah apa, Neng?
Sampah plastik. Apa aja itu sampah plastiknya?
Panitia festival mengedukasi masyarakat melalui sampah yang kini bisa menjadi aset yang bernilai.
Masyarakat yang hadir ke acara festival diimbau untuk membawa sampah non-organik seperti botol air mineral, kaleng, botol minuman plastik, gelas minuman plastik, dan sejenisnya.
Sampah-sampah tersebut akan diganti dengan voucher yang bisa dipergunakan untuk membeli makanan, souvenir, maupun dipakai untuk berobat di tempat yang disediakan panitia festival.
Yang paling yang buat keresahan saya adalah itu tadi, plastik.
Jadi masyarakat sudah terbiasa terlena dengan plastik.
Padahal plastik itu adalah sampah yang sulit untuk di-recycle.
Butuh ratusan tahun untuk merecycle itu.
Untuk hancur.
Oleh sebab itu kita harus kembali menyadarkan masyarakat bahwa yang sehat itu hidup yang sehat itu kembali ke alam.
Jadi memanfaatkan kearifan lokal yang ada.
Nah, pada kesempatan ini kita coba perkenalkan seperti itu.
Sehingga tidak kurang melihat sampah-sampah yang jenisnya plastik.
Yang ada adalah kertas-kertas yang daur ulang.
Selain itu, banyaknya sampah dan limbah yang masuk ke aliran Sungai Citarum.
Ternyata menyita perhatian warga Perancis, Gary, yang pernah viral membersihkan sampah di Sungai Citarum.
Perahu dari sampah ketika sampah bisa lagi dibuat daur ulang.
Kalau bisa naik perahu, itu bagus kalau. Perwakilan dari kreatif dari
Indonesia.
Bikin dari daur ulang dan mau bikin positif untuk nanti orang lebih.
Kondisinya banyak-banyak sampah di mana-mana.
Juga air limbah.
Sekarang saya lihat di sektor 9.
Di jembatan sudah bersih.
Orang sudah kumpul.
Banyak orang sekarang peduli.
Itu bagus banget.
Pada Festival Citarum di tahun 2018 ini, banyak kegiatan yang dilakukan.
Selain bazar sampah, juga digelar pemberdayaan pedagang kecil, poliklinik sampah, Citarum Award,
Santunan kepada anak yatim, visit to Saguling, serta penanaman pohon.
Tujuannya untuk membangun kolaborasi antara warga, penggiat lingkungan, pemerintah, dan pengusaha.